Anda masih menyaksikan program spesial CNN Indonesia Newscast.
Alam dirusak, bencana melanda.
Sejumlah bencana ini terjadi di Indonesia sepanjang tahun 2021.
Dan inilah potret bencana di Indonesia.
Yang datanya dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Sejak 1 Januari hingga 11 November 2021.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyebutkan
Sudah ada 2.359 bencana terjadi di Indonesia.
Dengan dominasi bencana banjir.
Puting beliung dan tanah longsor.
Setidaknya ada lebih dari 900 kejadian banjir.

Dan juga 443 kejadian tanah longsor.
Serta ratusan kejadian bencana lainnya di Indonesia.
Bisa dilihat ya petanya di sini.
Dan ribuan bencana ini akhirnya membuat 564 orang meninggal.
Kemudian ada belasan ribu orang lainnya terluka.
Dan ada lebih dari 7 juta jiwa yang harus mengungsi.
Terjadi bencana.
Tidak hanya itu, bencana ini juga terjadi.
Dan membuat ratusan ribu rumah.
Dan fasilitas umum lainnya juga rusak.
Bagaimana aktivitas pun akhirnya terhambat.
Akibat adanya bencana yang ada di Indonesia.
Dan yang baru-baru ini terjadi.
Tepatnya pada 4 November 2020.
Hujan dengan intensitas tinggi mengguyur Kota Batu.
Hujan seperti ini?
Dan akhirnya membuat.
6 titik lokasi di Kota Batu ini tergenang banjir bandang.
Air seperti ini terjadi.
Desa Sumber Brantas.
Dan Desa Bumiaji.
Selain itu terjadi pula di Desa Tulung Rejoh.
Dan Desa Punten.
Nah, ini dia ya, bisa dilihat hujan intensitas tinggi terjadi.
Kemudian juga menyebabkan kerusakan.
Dan tidak hanya menelan 7 korban jiwa.
Kejadian ini juga membuat rumah warga.
Seperti bisa dilihat.
Akses jalan juga tertutup.
Tidak hanya itu saja.
Pada 9 November 2020.
Hujan deras juga mengguyur beberapa daerah di kota dan Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Hal ini pun menyebabkan banjir.
Dan juga longsor.
Terjadi di 54 titik.
Lokasi yang tersebar di Sukabumi.
Dan menyebabkan dua orang terluka.
Staf Humas PMI Kabupaten Sukabumi Ariel Solehudin juga sempat menyebutkan.
Bahwa selain dipicu hujan deras sejak siang hingga malam,
Banjir yang ada ini juga diakibatkan aliran sungai.
Yang berada dan melintas di sekitar permukiman warga.
Dan juga jalan raya ini meluap.
Bahkan sempat juga terjadi 3 anak dan seorang ibu.
Terjebak dalam rumah saat banjir.
Dan harus dievakuasi oleh Palang Merah Indonesia.

Dalam kejadian ini bisa dibayangkan ya.
Bagaimana mirisnya kondisi saat itu.
Dari Pulau Jawa kita akan bergeser ke Kalimantan.
Sejak 21 Oktober 2021 hingga sekarang.
Artinya sudah sekitar 3 minggu nih.
Curah hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi.
Terjadi di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Akhirnya menyebabkan apa? Banjir. Itu dia.
Harus ada yang pakai sampan keliling-keliling ya.
Tadi tinggi muka air ini juga bervariasi.
Sampai 1 meter, tadi juga sudah disampaikan oleh rekan saya.
Yang berada langsung di sana.
Dan sampai saat ini masih ada 12 kecamatan yang terdampak.
Korbannya 2 orang meninggal dan lebih dari 140 ribu jiwa terdampak.
Pemerintah Kabupaten Sintang ini sudah menetapkan
Status tanggap darurat banjir pada 19 Oktober.
Sampai 16 November 2020.
Selain itu tadi Gubernur Kalimantan Barat Sutarmidji.
Sudah mengakui bahwa penyebabnya adalah deforestasi dan juga pertambangan.
Banjirnya belum surut.
Kalau tadi dilihat di gambarnya, ini banyak sekali yang kemudian.
Aktivitasnya menggunakan sampan.
Bahkan harus membayar 10 sampai 20 ribu rupiah untuk sekali perjalanan.
Saat melintas di jalan-jalan yang ada di sana.
Yang menjadi pertanyaan besarnya adalah kita harus sama-sama sadari bahwa
Kejadian bencana ini yang terjadi tidak hanya berdasarkan.
Atau dipengaruhi oleh faktor alam.

Peran manusia di sana?
Dan inilah yang harus kita sadari dan perbaiki bersama.